Ada beberapa hal kesalahpahaman ya tentang Undang-Undang Cipta Kerja ini, dan kritiknya kan waktu itu kencang banget ya Mas Arief ya.
Undang-Undang Cipta Kerja ini ditujukan ya untuk memberikan ya kemudahan, perlindungan, dan pemberdayaan.
Nah, kalau kita bicara golongan usaha, tentu golongan usaha yang kecil, mikro, dan menengah serta koperasi.
Kenapa? Karena memang 99% aktivitas usaha itu digerakkan oleh tipe-tipe golongan usaha ini.
Kebayang nggak sih Mas Arief dulu ketika SMA atau kuliah ngurusi hal-hal kayak gini?
Kebayang nggak? Udah punya imajinasi, wah gue.
Pertanian, kemudian ngambil ekonomi sekolahnya, ya kemudian politik ekonomi gitu.
Permodelan itu ternyata dalam implementasinya itu membutuhkan manusia untuk melaksanakannya. Ah, oke.
Manusia digerakkan oleh interest.
Yang kemudian wujudnya menjadi kelembagaan kan institusional.
Jadi perencanaan ekonomi itu kan harus diinstitusionalisasi.
Yang melaksanakan institusionalisasi kan ada aktor.
Aktor tuh kan saling berinteraksi gitu.
Makanya ekonomi politik itu jadi satu kesatuan yang. Iya.
Banyak pertanyaan-pertanyaan yang nggak terduga kan kadang.
Ketika kita mengajarkan soal proses pentingnya institusionalisasi dalam menjalankan satu kebijakan yang inklusif gitu ya.
Jadi kan kalau dalam perspektif institusional ekonomi itu, yang namanya institusi itu kan ada yang inklusif, ada yang ekstraktif.
Ada inklusif, ada yang ekstraktif tuh.
Nah, untuk inklusif itu memang membutuhkan persyaratan demokratisasi.
Demokratisasi yang solid ya.
Yang substansial, membutuhkan equality dalam setiap proses gitu.
Nah, beberapa mahasiswa misalnya bertanya, kok ada negara-negara yang sering sekali, maksudnya sering sekali secara reguler.
Tetapi kenapa kemudian mereka juga menghadapi situasi krisis juga secara reguler gitu loh.
Nah, ini kan sesuatu yang memang challenging ya untuk menjawab.
Kalau bicara krisis ya Amerika Serikat aja dalam jangka waktu tertentu menghadapi krisis gitu ya. Dia mengalami.
Krisis yang diakibatkan oleh mortgage pada waktu itu.
Kemudian pada waktu COVID, nah itu juga menghadapi situasi yang sama gitu misalnya.
Pada waktu zaman Resesi itu ya. Zaman resesi besar gitu ya, Great Depression itu.
Jadi gimana itu menghubungkannya gitu loh. Nah,
Pertanyaan-pertanyaan begitu kan kita harus pertama memahami kontekstualisasi daripada setiap krisis, tetapi juga melihat secara histori juga kan.
Kemudian yang ketiga ya hubungan ataupun interaksi antar aktor ataupun antar lembaga yang terjadi dalam setiap proses pengambilan keputusan ekonomi.
Faktor atau demokratisasi saja tidak menentukan bahwa sebuah negara akan bebas dari krisis juga.
Inggris saja misalnya sebagai salah satu contoh kan, pada saat ini juga menghadapi soal yang serius.
Misalnya juga udah lama mengalami stagnasi.
Bahkan ada yang mengatakan ini bagian daripada circular stagnation.
Jadi stagnasi yang terus-menerus.
Terjadi hampir seperti tidak ada ujungnya.
Karena pertumbuhan ekonominya juga tidak banyak berubah.
Nggak pernah melompat gitu dalam jangka waktu yang panjang.
Nah, dalam ekonomi hal-hal kayak gini kebaca nggak, Mas?
Sebagai sebuah apa ya, kayak tren atau sebuah siklus ya.
Fase-fase tertentu dunia atau negara mengalami hal-hal kayak gini.
Jadi mungkin ini mungkin kita kalau dalam siklus itu kan ada siklus menanjak.
Kemudian ada siklus menurun. Turun.
Ya, dalam ekonomi juga seperti itu.
Cuman tantangannya adalah ya ketika sudah masuk ke dalam fase menanjak.
Dan masuk ke dalam fase puncak.
Itu kan diharapkan tidak turun lagi kembali menjadi zero. Langsung turun landai.
Kan itu yang dijaga, yang kita sebut dengan steady state gitu.
Nah, tantangan negara-negara yang dari golongan apa namanya?
Kemudian development country menjadi negara yang advance itu ada di sana.
Pertumbuhan ekonominya tetap baik.
Kemudian yang kedua juga mendistribusikan keadilan itu dengan baik.
Karena pertumbuhan ekonomi tanpa distribusi keadilan itu juga akan mengancam.
Jadi jebakan terhadap pertumbuhan one day gitu ya.
Dan termasuk juga stabilitas ekonomi.
Dan di sini memang diperlukan institusionalisasi, Mas Inu.
Institusionalisasi yang kelembagaan termasuk birokrasinya itu yang inklusif.
Jadi bukan aturan ataupun kebijakan itu ditujukan untuk sekelompok elit gitu ya.
Tetapi memang untuk didistribusikan untuk seluruh komponen dan kebutuhan yang ada di masyarakat.
Prinsip inklusivitasnya di situ ya. Ya.
Nah, selama menjadi staf khusus presiden bidang ekonomi kan itu soal-soal yang digeluti itu, Mas.
Dan presiden kan, Presiden Jokowi sangat concern di situ kan.
Lalu bagaimana terutama ya desa, masyarakat yang ada di pinggiran atau mereka yang ada di kategorikan sebagai orang kecil itu mendapat pembelaan.
Nah, itu concern yang terus dilakukan ya.
Pak Presiden sejak kami mengikuti beliau di tahun 2014 pertama kali memerintah ya.
Melihat bagaimana concern keberpihakan terhadap orang kecil.
Terhadap UMKM itu sangat tinggi ya.
Nah, itu diwujudkan misalnya di awal-awal pemerintahan itu dulu memunculkan program kredit usaha rakyat.
Sebenarnya bukan program yang baru ya, kredit usaha rakyat. Korea. Persis,
Tetapi oleh Pak Presiden ini akses modal, kita sebut juga dengan akses kapital gitu ya.
Dalam bentuk modal pembiayaan gitu.
Itu diberikan dengan suku bunga yang spesial.
Rendah, dimulai dengan 9% pada waktu itu.
Kemudian turun menjadi 7 dan sekarang 6.
Bahkan untuk mereka yang baru memulai usaha yang sifatnya frontier gitu ya.
Jadi bagi mereka yang startup itu diberikan 3%.
Agar kemudian apa?
Golongan usaha terutama yang mikro ini, masyarakat kita ini bisa naik kelas.
Melalui distribusi akses ya kita sebut ya.
Distribusi akses kan kalau tadi kita kaitkan dengan obrolan sebelumnya, inklusivitas tadi kan. Ya.
Jadi semua orang punya kesempatan yang sama untuk mendapatkan ruang.
Akses itu kan bukan yang namanya akses kapital itu kan bukan hanya pembiayaan.
Tetapi juga permit atau perizinan itu juga kan akses.
Akses itu kan juga terkait dengan perizinan ya.
Pak Presiden kan sejak awal pingin tuh merata.
Semua sama mendapatkan kemudahan, kecepatan.
Baik orang biasa ataupun orang yang tidak biasa gitu kan.
Atau pengusaha yang sudah memulai lebih awal.
Nah, kemudian ada juga kan distribusi aset.
Jadi ada akses, ada aset.
Nah, itu yang dijalankan misalnya melalui proses reforma agraria.
Ya, memberikan kecepatan pelayanan sertifikasi.
Misalnya ya, itu kan aset ya yang tadinya tidak memiliki bukti legalitas tanah.
Itu misalnya bagi mereka yang telah menguasai tanah.
Tapi bagi mereka yang belum punya tanah ataupun belum menguasai tanah,
Kan diberikan kesempatan untuk mengelola tanah.
Untuk dikelola melalui berbagai macam program.
Yang bisa dimanfaatkan bukan untuk tanaman hutan.
Tapi juga untuk cash crop ya.
Tanaman-tanaman yang cepat menghasilkan pendapatan.
3 bulan, 6 bulan jagung misalnya seperti itu.
Dan dua hal ini yang kemudian kayak jadi concern yang oleh Bapak Presiden.
Waktu itu di sounding ke Undang-Undang Cipta Kerja waktu itu ya.
Apa sebenarnya problem yang waktu itu dilihat?
Solusinya adalah kayaknya perlu Undang-Undang Cipta Kerja nih.
Sebagai negara yang memiliki bonus demografi ya.
Kita memiliki jumlah angkatan kerja yang terus bertambah.
Dan ini harus terkanalisasi.
Dengan penciptaan lapangan kerja.
Terjadi melalui dua hal kan.
Pertama ada aktivitas ekonomi.
Kemudian yang kedua ya tentu ada kerja-kerja dari aspek regulasi yang dikerjakan oleh birokrasi.
Nah, aktivitas ekonomi ini bisa dikerjakan oleh swasta.
Atau masyarakat umum, koperasi maupun badan usaha milik negara gitu.
Kita lihat secara keseluruhan size ekonomi kita kan digerakkan oleh masyarakat ya.
Maka caranya adalah satu.
Bagaimana agar kemudian timbul banyak orang yang melakukan aktivitas usaha.
Dan aktivitas usaha itu dapat dilakukan dengan mudah.
Ya, proses-proses awalnya.
Tetapi juga yang kecil.
Sehingga kemudian misalnya yang informal kemudian kita bisa kanalisasi menjadi ikut dalam trajektori ekonomi yang so-called katakanlah misalnya formal gitu.
Nah, dari situ kemudian mereka perlu injeksi modal.
Injeksi modal untuk modal kerja.
Ataupun modal untuk mesin.
Misalnya dari situ kemudian mereka membutuhkan tambahan orang yang bekerja.
Dari situ mungkin tercipta lapangan pekerjaan.
Nah, itu sebenarnya yang mendasari landasan ya berpikirnya.
Nah, kemudian dilihat yang paling utama apa sebenarnya.
Kalau misalnya kita dalam menjalankan aktivitas ekonomi ataupun usaha ini.
Yang dirasakan oleh banyak banyak kalangan ya.
Kalangan usaha golongan mikro, kecil, menengah, koperasi.
Yang pertama adalah soal kerumitan dalam problematika perizinan.
Akses tadi itu ya, kita sebut ya.
Kemudian yang kedua adalah bagi mereka yang berada dalam golongan usaha kecil, mikro, menengah.
Itu kan ada apa namanya ya?
Yang mungkin kita menyebutnya lacking ya.
Dari mikro kemudian mau menjadi kecil gitu. Nembusnya susah. Oke.
Ya ada mungkin karena kebudayaan dia pengennya seperti itu.
Tapi mungkin karena ada akses modal yang nggak bisa dicapai.
Ada mungkin karena ada problematika perizinan gitu ya.
Sehingga kemudian itu juga jadi concern di dalam Undang-Undang Cipta Kerja gitu.
Karena kita harus membuka kesempatan.
Sebanyak-banyaknya entrepreneur yang muncul.
Sehingga kebutuhan akan ketenagakerjaan itu bisa terserap dari angkatan kerja yang tersedia pada saat ini gitu.
Jadi itu dua hal itu.
Sehingga kemudian itu menjadi cipta kerja.
Nah, yang ketiga tentu adalah memberikan kepastian kepada tenaga kerja itu sendiri gitu.
Jadi ya satu soal perizinan ya, license tadi.
Kemudian yang kedua soal kemudahan.
Kemudian yang ketiga soal kepastian.
Bukan hanya bagi dunia usaha, tetapi bagi orang yang bekerjanya juga.
Maka kemudian di dalam Undang-Undang Cipta Kerja itu ada klaster khusus yang membahas mengenai ketenagakerjaan.
Ada beberapa hal kesalahpahaman ya tentang Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Dan kritiknya kan waktu itu kencang banget ya Mas Arief ya.
Kalau melihat itu, Mas Arief bisa menjelaskan kesalahpahaman.
Orang tentang Cipta Kerja itu apa yang perlu disampaikan ya? Ya.
Kemudahan, perlindungan, dan pemberdayaan. Wah, tiga kata.
Kemudahan, perlindungan, dan pemberdayaan.
Nah, kalau kita bicara golongan usaha, tentu golongan usaha yang kecil, mikro, dan menengah serta koperasi.
Kenapa? Karena memang 99% aktivitas usaha itu digerakkan oleh tipe-tipe golongan usaha ini.
Itu yang pertama. Nah, kemudian yang kedua untuk tadi untuk memberikan kepastian kepada aspek ketenaga Kerjaan. Kerjaan.
Sehingga kemudian tidak macam-macam ya, misalnya tentang struktur dan skala upah yang lebih diatur.
Kemudian mekanisme PKWT yang pada awalnya memang menimbulkan kontroversi ya.
Tapi kemudian diatur kembali misalnya seperti itu untuk bidang-bidang yang secara khusus yang memang bisa dikerjakan hanya untuk PKWT.
Jadi kemudian serta jaminan-jaminan sosial yang terikut di dalamnya.
Jadi kita di dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini misalnya dalam konteks ketenagakerjaan, klaster ketenagakerjaan.
Mengurangi ketidakpastian, mengurangi kemungkinan orang untuk menjadi prekariat gitu loh.
Kira-kira seperti itu dalam konteks undang-undang tenaga kerja ini gitu mas.
Jadi proses untuk memastikan status, aturan yang lebih jelas, itu Cipta Kerja punya andil di situ untuk tenaga kerja. Ya.
Dan ini memang dalam konteks yang tadi itu, yang license misalnya ya, perizinan gitu, itu memang membutuhkan satu proses integrasi sistem.
Karena kita tadinya yang sifatnya multiple submission ya, ataupun multiple entry. Sekarang
Kita harus dari satu meja ke meja yang lain gitu.
Diharapkan dengan Undang-Undang Cipta Kerja ini menjadi single entry.
Menjadi satu pintu, satu meja.
Dan semuanya basisnya adalah digital.
Ini rancangan dari Undang-Undang Cipta Kerja itu seperti itu.
Dibutuhkan satu kesatuan frame kerja juga.
Karena bagi Pak Presiden Jokowi kan sejak awal mengatakan bahwa ini bukan sekedar undang-undang.
Tapi ini kita membangun satu kultur baru dalam bekerja. Mengubah banyak kali ya. Oh, kultur baru.
Membangun kultur baru dalam bekerja yang lebih afirmatif, yang lebih inklusif.
Accountable dan responsible gitu loh.
Kalau tugas Satgas kan sebenarnya persis di situ tuh, Mas Arief.
Sebagai sekretaris Satgas untuk Undang-Undang Cipta Kerja.
Kan ada sejumlah ideal cita-cita.
Tadi Presiden mengatakan bahwa ini tidak hanya soal undang-undang.
Tapi ini perubahan paradigma bahkan.
Ada ketidaksinkronan satu pihak dengan pihak lain.
Jadi karena memang ini satu project.
Karena tadi itu merubah kultur ya. Kultur.
Merubah kultur. Jadi Pak Presiden itu punya pemikiran.
Undang-undang ini kan lebih dari 1.000 halaman, Mas Inu ya.
Sehingga diperlukan sebuah masifikasi.
Birokrasi dan para pelaku.
Dengan pemerintah daerah, antara pemerintah pusat.
Pemerintah daerah dengan pelaku.
Pak Presiden merasakan perlu.
Satgas tadi ini, yang namanya
Percepatan sosialisasi undang-undang.
Kemudian menampung pro cons.
Dirasakan dari sisi aturan yang
Kita dapatkan dari sosialisasi itu.
Jadi kita ambil contoh misalnya.
Ada klaster yang terkait dengan
Jadi kenapa kemudian saya mengatakan
Bahwa ini sebenarnya sebuah proses.
Transformasi ataupun perubahan paradigma.
Karena perizinan kita ini sejak awal.
Menganut sifat di dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Dalam konteks untuk mengeluarkan perizinan itu.
Risikonya tentu ada risiko lingkungan.
Ada resiko yang terkait dengan tingkat kebahayaan.
Aktivitas ekonomi terhadap manusia.
Tentu di dalamnya ada tentang hak asasi manusia.
Kan gitu. Kita sebut aja misalnya risiko sosial.
Kemudian resiko yang terkait dengan keselamatan kerja.
Terkait dengan aktivitas ekonomi tersebut. Gitu.
Dan itu diklasifikasi untuk seluruh aktivitas ekonomi.
Ada yang galian C, ada yang mineral.
Ada yang batu bara, ada yang oil and gas. open pit,
Kemudian jasa juga sendiri.
Nah, kemudian resiko itu juga dibagi tiga kategori.
Kategori rendah, kategori sedang, kategori tinggi. Sedang sama yang tinggi.
Dan itu membutuhkan dua syarat.
Yang pertama itu adalah apa yang kita sebut dengan perizinan dasar.
Kemudian yang kedua itu perizinan lanjutan atau pun yang sifatnya perizinan sektoral.
Terutama bagi aktivitas usaha yang termasuk kategori sedang dan tinggi.
Jadi kalau misalnya resikonya rendah, ini misalnya sebagai contoh ya.
Risikonya rendah, dia buka warung sederhana gitu kan.
Dengan izin ini kemudian bisa mendapatkan akses kredit usaha rakyat gitu ya.
Misalnya, oh ternyata memang misalnya mensyaratkan harus ada semacam perizinan lingkungan.
Tapi karena masuk ke kategori rendah, dia cukup buat pernyataan aja bahwa dalam proses aktivitas usaha saya. Proses usahanya.
Saya akan taat terhadap penjagaan dan aturan yang terkait dengan lingkungan.
Contoh misalnya sampah, waste daripada aktivitas itu ditempatkan yang benar atau mungkin diolah dengan baik kan.
Tetapi apabila di kemudian hari ditemukan ada melanggar aturan, siap diberikan sanksi. Maka ada sanksi.
Jadi tidak perlu ada kerumitan yang lain lagi dari Kerumitan untuk mendapatkan perizinan.
Itu yang termasuk kategori misalnya rendah tadi.
Seperti itu contoh misalnya.
Dan ini banyak ya Mas Arief yang sudah mendapat manfaat atau success story dari Cipta Kerja yang berbasis resiko.
Yang resiko rendah dia tidak perlu mengikuti aturan yang demikian rumit.
Dari kurang lebih mungkin, kurang lebih ya ini, kurang lebih ya.
1,5 juta mungkin yang sudah mengajukan nomor induk berusaha, ya, izin berusaha itu.
Itu 90-an persennya itu adalah kelompok usaha mikro, kecil, dan menengah.
Dan itu sebagian besar adalah berisiko rendah.
Jadi cepat aja jalannya, seru gitu.
Dengan satu kali klik masuk ke dalam aplikasi.
Kemudian aplikasi itu mensyaratkan ada beberapa pernyataan-pernyataan yang dilengkapi, langsung keluar.
Tetapi kemudian memang dalam konteks ini perizinan orang beraktivitas usaha itu kan membutuhkan ruang.
Nah, ini sekarang memang ada dispute ya.
Karena kemudian kita secara nasional ini, daerah-daerah ini belum memiliki.
Belum sepenuhnya memiliki rencana detail tata ruang.
Yang mungkin skala petanya 1:5.000 lah katakanlah misalnya.
Nah, sehingga kalau kemudian ada dispute, misalnya dia Ruang
Usaha yang bernuansa hiburan tetapi di
Kemudian di sebelahnya rumah ibadah gitu. Tempat ibadah misalnya.
Karena memang kalau di zoom ya dengan skala peta 1 banding 50.000 dengan skala 1 banding 5.000 kan berbeda. Beda.
Nah, sementara ini kan mungkin, oh ini boleh nih ternyata di skala peta 50.000.
Di skala peta 1:5.000 ternyata di situ ada rumah ibadah.
Kenapa Republik ya? Karena bukan hanya pemerintah pusat tapi juga pemerintah daerah.
Untuk menyelesaikan ini. Dan koridornya sebenarnya sudah diarahkan oleh Bapak Presiden ya.
Kalau dalam sisi anggaran itu bisa dialokasikan, disediakan agar kemudian rencana detail tata ruang ini itu bisa diselesaikan dengan cepat.
Boleh melalui peraturan daerah.
Boleh juga cukup dengan peraturan kepala daerah.
Jadi itu alternatif-alternatif solusi. Kalau Perda tentu dengan DPRD.
Cukup kepala daerah, diskresi kepala daerah.
Tapi yang penting itu ada intensi untuk menyelesaikan rencana detail tata ruang ini.
Karena ini menjadi penting gitu, sehingga kemudian tidak terjadi overlapping gitu.
Nah, itu dalam konteks misalnya perizinan dasar yang sekarang kita hadapi.
Dan kita juga dorong untuk melakukan akselerasi dengan ATR BPN, kemudian dengan Kemendagri, Kementerian Dalam Negeri. Masuk.
Agar kemudian mempercepat penyelesaian rencana detail tata ruang yang memang ini sangat mendesak ya menurut pandangan saya untuk diselesaikan. Selesaikan ya.
Daerah-daerah atau kepala daerah yang merespon ini cukup banyak, Mas Arief?
Terutama daerah-daerah yang memang pada saat ini memiliki aktivitas usaha yang tinggi ya.
Di Jawa, kemudian beberapa wilayah di Sumatera, di Kalimantan gitu ya.
Tetapi kemudian kan juga ada bukan kevakuman ya.
Ya kan, karena ada masa jabatan yang
Kemudian dijabat oleh PJ.
Ya sering kali ini kemudian mungkin terlupakan juga untuk menyelesaikan soal ini gitu.
Padahal menurut pandangan saya ini momentum untuk diselesaikan.
Ya, karena segala hal yang memungkinkan untuk pengembangan daerahnya sedang diberikan kan dengan Cipta Kerjanya. RDTR itu.
Umumnya lebih banyak yang pakai mekanisme perda atau yang perkada?
Ya, lebih banyak mungkin kalau yang untuk rencana detail tata ruang itu.
Karena memang space ya, ruang ya.
Tetapi juga ada ruang sosial juga di dalamnya.
Jadi partisipasi dalam proses penyusunan rencana detail tata ruang ini memang menjadi penting juga gitu kalau menurut pandangan saya.
Sehingga kemudian apa namanya, ketika dimanfaatkan itu sudah clear and clean gitu.
Kira-kira kita pengalokasian ruang yang ada dalam rencana detail tata ruang tuh.
Yang mana untuk perumahan, yang mana untuk kawasan hijau, yang mana untuk kawasan komersial, industri, dan seterusnya. Mana untuk usaha, industri.
Dan itu akan memudahkan juga siapa pun untuk melihat potensi yang ada di daerah itu untuk masuk.
Dan kita harapkan itu menjadi public domain ya.
Masyarakat punya inklusivitasnya menjadi kelihatan di situ ya.
Tadi Mas Arief menyebut backbone.
Tentu yang kita lihat adalah
Mendapatkan nomor induk berusaha itu.
Iya. Itu antusiasmenya cukup tinggi.
Yang lama belum mendaftar.
Itu kan ada alokasi.
UMKM misalnya kan seperti itu.
Itu ada diatur seperti itu.
Menjadikannya ini bagian daripada
Evaluasi daripada kinerja dari badan usaha milik negara itu sendiri.
Melalui ada pengembangan platform namanya.
Kemudian kalau diperlukan katakanlah misalnya.
Kerja nih. Ya.
Ada providernya ternyata misalnya di pasar digital itu ya tinggal Yang
Tinggal diakses aja, saya pesan di situ.
Dari BUMN-nya sendiri. Bahwa kita afirmasi dari BUMN-nya sendiri.
Misalnya seperti dari pemerintah belanja barangnya.
Itu harus dialokasikan kepentingannya 30.
Untuk belanja barang yang datang dari. UMKM.
Itu bagian sebenarnya dalam konteks.
Pemberdayaan maupun perlindungan agar mereka bisa.
Kemudian apalagi misalnya kemudahan tadi ya, kemudahan akses.
Kemudahan untuk mendapatkan sertifikasi.
Nah, itu ada. Dan itu ada alokasi yang disiapkan oleh pemerintah.
Dan kementerian terutama.
Diberikan aturan bahwa mereka harus menggunakan.
Apa yang sudah di provide atau diproduksi oleh teman-teman yang.
Betul. Nah, di dalam konteks
Itu juga sudah mulai misalnya dijalankan ya pada saat ini.
Dia menjadi bagian daripada reformasi birokrasi yang berdampak.
Apa namanya, oleh Pak Menteri kita ini, reformasi berdampak.
Yang mana di dalam setiap kinerja birokrasi itu.
Ukuran-ukurannya sekarang menjadi lebih jelas.
Investasi, terus kemudian belanja barang dari UMKM.
Kan gitu kan dari dalam setiap kementerian dan lembaga.
Itu kan bisa kelihatan tuh semua tuh.
Gitu ya. Kemudian yang ketiga misalnya Pak Presiden
Tadi kita ngomong soal afirmasi dan inklusivitas.
Punya concern untuk menurunkan.
Di tahun 24 menjadi 0%.
Misalnya itu jadi bagian daripada ukuran-ukuran kerja.
Penciptaan lapangan kerja terukur nggak, Mas Arief, terkait
Dengan Cipta Kerja ini lalu orang lebih mudah berusaha.
Mendapatkan izin yang tadi resikonya rendah.
Ya terdata, satu ya terdata melalui
Yang dikelola oleh apa namanya?
Oleh Kementerian Investasi dan Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Di situ ini single platform kan dari situ.
Dari situ kita bisa lihat seberapa banyak orang yang mengajukan.
Misalnya nomor induk berusaha.
Seberapa banyak orang yang ingin mengajukan perizinan terkait dengan lingkungan.
Bangunan gedung, ya, kemudian kesesuaian pemanfaatan ruang.
Sertifikasi halal dan sebagainya gitu.
Dan kemudian kalau kita lihat dari data makro,
Misalnya korelasinya ya secara tahunan kan juga kita lihat.
Dalam sisi angka pengangguran kan kita relatif terus menurun ya. Turun ya.
Dengan pertumbuhan ekonomi yang relatif flat ya.
Kita kena pandemi sangat besar ya. Gitu ya. Iya, betul.
Satgas ini kan bekerja kurang lebih 3 tahun ya Mas Arief. Ya.
Apa evaluasi atau setidaknya temuan yang kira-kira ini kalau bisa diselesaikan lebih cepat,
Efek dari Undang-Undang Cipta Kerja yang sebenarnya tujuannya kan baik ya untuk penciptaan lapangan pekerjaan.
Karena kita bonus demografi, itu bisa lebih powerful atau lebih kuat.
Ya, saya rasa satu, menyelesaikan daerah-daerah ya terutama ya. Yang tadi bottlenecking salah satunya. Komitmen ya.
Komitmen dari daerah-daerah untuk menyelesaikan rencana detail tata ruang.
Karena itu kan pakai APBD, kemudian secara kelembagaan aturan yang diterbitkan juga kan tadi itu melalui peraturan daerah ataupun perkada.
Jadi ya teman-teman kepala daerah bersama-sama dengan teman-teman legislasi, legislator di daerah.
Mari kita sama-sama menyelesaikan ini dengan cepat. Menyelesaikan itu.
Bagian daripada kita untuk menggerakkan ekonomi, mempercepat terciptanya lapangan kerja.
Dan memberikan kepastian kepada mereka yang beraktivitas dalam ekonomi.
Tata ruang itu diperlukan untuk memberi kepastian-kepastian tentang ruang-ruang usaha berarti ya?
Memberikan kepastian kepada ruang-ruang usaha dan ketertiban sosial.
Karena untuk berusaha kan diperlukan satu kondisi yang pasti damai, tertib, kan gitu ya. Pasti ya. Oke.
Ya kalau misalnya terjadi, oh saya diberikan izin.
Tiba-tiba karena izinnya tadi rencana detail tata ruangnya masih makro.
Itu ya ternyata tadi misalnya bersebelahan dengan.
Rumah ibadah, atau tempat pendidikan.
Akhirnya kan di lapangannya dia dispute.
Yang repotnya juga orang yang berusaha, masyarakatnya juga resah.
Kemudian birokrasinya juga akan harus menyelesaikan soal ini di lapangan.
Bisa di konflik atau masalah sosial. Ya, gitu loh.
Akhirnya lapangan kerjanya juga.
Jadi ini contoh ya.
Kemudian yang kedua selain tata ruang adalah fine tuning.
Agar kemudian terjadi integrasi spirit.
Antara spirit Undang-Undang Cipta Kerja.
Dengan spirit peraturan pemerintah Dan daerah.
Peraturan kementerian dan lembaga.
Sama-sama memberikan kemudahan.
Sama-sama memberikan perlindungan.
Sama-sama memberikan pemberdayaan.
Sama-sama memberikan kepastian dan kecepatan.
Jadi jangan spirit yang di level pemerintah setinggi itu.
Di daerah atau di level yang lebih bawah tidak sama.
Spirit dalam melakukan digitalisasi.
Ini tadi yang sinkronisasi antar data itu ya.
Karena integrasi sistem ini agar kemudian kita mendapatkan kecepatan.
Ya kalau udah jadi ya petanya juga diakses secara digital. Bisa diakses.
Karena kan antar lembaga kan dia masing-masing punya entah aplikasi.
Atau bikin sesuatu inisiatif.
Nah, ini yang memang sekarang menjadi PR yang sedang dikerjakan oleh teman-teman ya di online.
Untuk memungkinkan saling bisa bercakap-cakap antar aplikasi.
Berarti kan ada kerelaan satu lembaga atau satu inisiatif itu menyesuaikan kan?
Itu mudah tuh, Mas Arif?
Ya tentu ini banyak hal ya yang memang harus diselesaikan ya.
Jadi misalnya harus ada platform yang agar kemudian terjadi kesamaan bahasa.
Ada platform yang mungkin harus diterminasi.
Ya itu kan ada owning atas produk gitu kan. Ya,
Kemudian ada juga problematika yang terkait dengan accountability.
Karena ini kan pakai uang negara.
Misalnya Pertanggungjawabannya bagaimana nih?
Kan itu kan harus diselesaikan juga secara aturan.
Nah, hal-hal yang seperti ini sekarang lagi di fine tuning.
Jadi karena ini memang sebuah kerja besar, kerja raksasa untuk membangun sistem ya.
Jadi memang butuh waktu ya.
Nah, butuh waktu, butuh proses, dan tadi itu spirit yang Yang sama. sama.
Bahwa ini semuanya memiliki ini ya, sense of urgency yang sama gitu.
Dengan kemampuan pemerintah sekarang mengkoordinasi demikian baik.
Supaya juga hasil atau manfaatnya menjadi lebih dirasakan oleh masyarakat.
Meskipun tadi kita lihat kalau dari angka makro, pengangguran juga turun.
Dalam pertumbuhan yang sebenarnya flat-flat aja.
Itu kan efek yang mungkin bisa disebut.
Tata ruang, yang kedua spiritnya itu di.
Digitalisasi yang akan menjadikan semua itu menjadi.
satgas ini kan sesuatu yang menurut saya ini punya peran yang signifikan untuk memungkinkan apa yang diharapkan dari undang undang ini bisa dihapus
satgas ini kan sesuatu yang menurut saya ini punya peran yang signifikan untuk memungkinkan apa yang diharapkan dari undang undang ini bisa dihapus
Sesuatu yang menurut saya ini punya peran yang signifikan untuk memungkinkan apa yang diharapkan dari undang-undang ini bisa.
Nah, perubahan pemerintahan ini bisa mempengaruhi tidak?
Atau ini proyek yang sebenarnya pemerintahan berganti pun ini tetap harus jalan.
Karena sangat sentral untuk kepentingan pembangunan ekonomi kita.
Yang pertama ini udah menjadi amanat dari undang-undang.
Kemudian yang kedua ya proses transformasinya sudah terjadi.
Kami ini tinggal dilakukan proses.
Disebut ya, Mas Arief ya. Ya, ya.
Yang harusnya bisa lebih
Mengejar sampai dengan saat ini gitu ya.
Backbone tadi yang masih nempel di saya salah.
Khas Indonesia sebenarnya. Iya. Di dunia.
Ada nggak sih model-model koperasi?
Success story yang mampu muncul.
Dan kemudian punya pengaruh yang besar.
Juga di perekonomian negara itu.
Jerman itu ada Mittelstand ya,
Yang di mana ada terjadi.
Golongan usaha besar dengan golongan
Tapi part-part dari mobil itu.
Yang menyediakan itu adalah Macam-macam kan?
Yang namanya usaha mikro kecil ini.
Ini kan spesifik dia fokus gitu.
Aktivitas usahanya gitu. Nah, sementara kalau kita bicara produk ya, itu kan ada obsolescence, ada masa
Kadaluarsa terhadap orang bosen gitu kan kira-kira. Jadi tetap harus ada injeksi inovasi. Oke. Ya Untuk
Meremajakan lagi. Untuk meremajakan lagi agar kemudian oh ini modelnya baru, oh ternyata ada teknologi baru. Ada Penyegaran.
Ada penyegaran terhadap varian gitu kan misalnya. Dan ini kadang-kadang nggak bisa difikirkan oleh
perusahaan besar. Karena dia begitu banyak produk yang dihasilkan. Karena dia kurang fokus pada satu hal. Ya, nah ini yang
Mengerjakan yang begini-begini, ya, misalnya contoh rice cooker gitu. Misalnya ini contoh nih ya, rice cooker. Ada.
UMKM yang saya temukan misalnya di Korea, yang fokus cuma mikirin gimana model induksi, ya.
Dari listrik itu supaya panas segala macam itu menjadi lebih hemat energi, nasinya lebih pulen.
Jadi bangun tidur dia mikirin itu terus berarti.
Dan itu kemudian dikomunikasikan dengan brand yang besar yang dimiliki oleh perusahaan besar. Dengan perusahaan besarnya. Ah, oke.
Gitu loh. Jadi inovasinya terjadi di sini. Oke, di UMKM-nya Baru Itu diinjek atau dikolaborasikan Di UMKM-nya inovasinya. gitu. dikolaborasikan.
Dengan perusahaan besar. Jadi kan ada ini, ada mutual partnership yang sifatnya juga mutual.
Mutual benefit dan kemudian bagi si yang besar juga mereka ada proses efisiensi kan yang juga terjadi bahwa.
Dan itu membangun satu model ekonomi yang kemudian apa boleh kita katakan ya persisten ya.
Kalau bisa terus menerus seperti itu. Gitu.
Ruang untuk yang berusaha secara mikro menengah tadi bisa masuk ke industri yang besar.
Betul, karena mereka kan niche.
Niche market yang mereka mainkan.
Nah, sementara ketika udah masuk ke dalam masif, gitu, itu industri gede.
Tetapi dalam masif itu ada hal-hal kecil yang dihasilkan oleh UMKM-UMKM ini.
Nah, ini yang kemudian membuat beberapa worldwide brand-brand dunia itu tetap bertahan.
Karena ada penyegaran-penyegaran Ya, ada yang muncul dari partnernya yang kecil-kecil ini. Ya. Gitu.
Karena dia lebih fokus untuk membuat sesuatu yang mereka pikirkan dari bangun tidur.
Sampai mau tidur lagi itu terus yang dipikirkan. Betul.
Ada success story kayak di Spanyol atau di Jepang juga ya?
UMKM gitu. Contoh misalnya di Spanyol itu ada Kopkar, koperasi karyawan malahan.
Bukan, kalau yang Mondragon itu sepeda.
Sepeda yang mungkin banyak dipakai untuk
Terkenal ya secara brand.
Itu yang dihasilkan oleh koperasi yang basisnya koperasi karyawan.
Dan itu terbagi juga tadi seperti itu kan.
Kan part-part sepeda kan banyak macam-macam.
Kemudian ya tadi ngomong soal masih di Spanyol, ada klub bola juga kan.
Barcelona kan kalau nggak salah itu juga dimiliki oleh Koperasi.
Nah, ruang menuju situ dengan adanya Undang-Undang Cipta Kerja di Indonesia terbuka.
Karena itu bagian daripada mandat di PP 7.
Dan keinginan Bapak Presiden kan sebenarnya ekonomi itu digerakkan oleh korporatisasi.
Jadi kelompok-kelompok aktivitas usaha masyarakat itu bersatu dalam satu region-region atau dalam satu komunitas.
Sehingga kemudian mereka itu nggak berjuang sendiri-sendiri.
Menghadapi apa namanya ya, pasar.
Sehingga kemudian misalnya contoh untuk padi gitu ya.
Ini yang ada dalam pikirannya Pak Presiden itu petani sawah, itu petani padi.
Mereka diharapkan berkumpul, berkelompok.
Sehingga kemudian nanti 2 atau 3 atau 5 kelompok satu kecamatan misalnya.
Nah, rice mill unit ini bukan hanya sekedar giling padi untuk menghasilkan beras.
Yang bisa dijual dipasarkan.
Sehingga kemudian nilai tambahnya dirasakan.
Jadi bukan hanya jual gabah kering panen.
Di Prambanan, di Klaten gitu ya.
Upaya untuk mereka memproduksi karena berkelompok dan punya tadi.
Lalu dibantu dengan kemampuan untuk packaging dan sebagainya.
Dan value-nya kan langsung tinggi tuh.
Resikonya middleman yang tadinya menjadi perantara untuk petani dan market.
Itu kan juga kurang atau berkurang.
Middleman itu kan rata-rata bagian daripada apa namanya ekosistem rice milling unit. Ekosistemnya itu.
Kan mungkin kan bisa model divestasi.
Biaya dulu ya. Unit, kemudian didivestasi, diajak ini gabung gitu kan.
Menjadi lebih efisien dan mendapatkan kepastian untuk stok.
Oke. Nah, kalau lihat dari ruang yang dibuka oleh Undang-Undang Cipta Kerja demikian besar,
Lalu terhadap orang-orang yang masih salah paham tuh, Mas Arief melihatnya gimana?
Untuk membuka juga bahwa kemungkinan ada ruang yang Dan kan kesempatan.
Kan untuk melakukan improvement kan terjadi, Mas.
Jadi misalnya terhadap klaster ketenagakerjaan.
Itu kan PP 35, 36, 37 turunannya ya dari klaster ketenagakerjaan.
Banyaknya masukan-masukan misalnya kemudian dirubah.
Kemudian yang sekarang kemudian menjadi PP 51 dan menjadi lebih.
Seperti apa yang diharapkan oleh golongan.
Walaupun kemudian dari golongan dunia usahanya mengatakan bahwa Komplain lagi.
Ini menurut pandangan saya sebuah proses dialog.
Satu titik temu yang optimum gitu.
Kalau dari sisi lebih jauh nih, Mas.
Undang-Undang Cipta Kerja kalau kita ngelihat dari dalam kan.
Tapi dari kacamata internasional dilihat sebagai.
Kalau dalam kacamata internasional.
Oh, dikategorikan sebagai reform struktural.
Reform struktural itu kan menyangkut
Dalam hal ini mungkin aturan-aturannya.
Ya, kemudian yang kedua adalah
Yang ketiga ya tentu ya.
Untuk beberapa, termasuk misalnya dalam konteks soal.
Juga diberikan kepada masyarakat.
Mau menciptakan lapangan pekerjaan.
Kita lagi bonus demografi tinggi.
Dengan harapan kesejahteraannya terwujud.
Untuk ke sana itu ya.
Akses sekarang udah dapat lah ya orang ya. Ya.
Pembagian lahan dan sebagainya itu dilakukan.
Yang pertama kalau secara kategori.
Dan kita dilihat semua negara di sana.
Dan itu terjadi pada zaman
Di G20 gitu ya.
Komitmen untuk menurunkan kemiskinan.
KUR yang dengan suku bunga yang lebih
Bukan hanya dalam konteks sumber daya perikanan.
Tetapi dalam konteks sumber daya kelautan.
Kita memiliki keanekaragaman sumber daya hayati yang sangat luar biasa.
Dan ini nggak pernah divaluasi juga.
Ini di Prancis namanya Grasse.
Untuk bagian daripada meracik parfum. Parfum itu.
Belum lagi kita bicara mengenai pada saat ini tentang mitigasi dan adaptasi iklim dalam
Jadi untuk memboosting perekonomian nasional kita ini memang apa namanya ya, tinggal diarahkan.
Tinggal diinstitusionalisasikan dengan baik, dengan lebih apa tadi ya, dengan lebih inklusif.
Dengan lebih akuntabel begitu. Ya.
Tentu dengan pendekatan.
Stakeholder ya, terutama daerah tadi dengan PR.
Kita udah punya koridor Undang-Undang Cipta Kerja. Sis.
Ya. Kemudian kita punya sumber dayanya.
Sumber daya alamnya juga kita punya.
Nah, kalau ini kita bisa lakukan dengan cepat,
Wah, saya menjadi lebih paham nih soal.
Cipta Kerja yang sebelumnya dilihat sebagai
Wah, ini kan akal-akalan aja untuk memberikan ruang bagi investasi makin besar.
Tapi kalau lihat dari backbone-nya dua tadi.
Itu kan ruang untuk orang berusaha.
Dan itu dari angka yang mendaftar itu cukup tinggi ya.
Terakhir kita ketemu di Gagas RI kan? Iya, pada waktu dengan Pak Haidar ya. Ya, itu keren sekali.
Itu. Matur nuwun. Sama-sama. Sip.